Saat ini terdapat 4 BUMN yang mengalami kekosongan pada posisi direktur utama.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan akan mengangkat mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Untuk memimpin salah satu BUMN.
Terkait hal ini, mantan Menteri BUMN Tanri Abeng menyebut posisi direksi sangat krusial bagi sebuah perusahaan.
Oleh sebab itu diperlukan adanya tim profesional yang tugasnya menyeleksi calon pemimpin BUMN ini.
Yang paling penting di BUMN itu ada tim penilai yang betul-betul profesional.
Saya bagi dua tim penilai ini. Ya.
Pertama, level pertama, tim penilai profesional.
Tidak ada pemerintah di situ, tidak ada menteri di situ.
Tapi orang-orang profesional yang memang mengetahui korporasi, mengetahui BUMN, nanti mereka milih.
Kalau dia sudah pilih.
Yang lolos di situ barulah naik ke TPA, tim penilai akhir.
Dengan demikian tidak perlu ada misalnya tiba-tiba ada saja seseorang karena kekuatan politik nyelonong masuk ke TPA.
Tapi kalau ada tim level 1 ini yang khusus secara profesional menilai kriterianya bagaimana.
Kemudian kesepakatannya, kemampuannya, sesudah itu baru dikirim ke.
Tim penilai akhir yang sampai kepada Bapak Presiden.
Jadi tidak perlu Bapak Presiden itu memulai.